Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.
Unik dan energik, itulah yang menjadi ciri khas tarian ini, Jaipong.
berkembang di era enam puluh an tarian khas jawa barat ini merupakan
Tarian khas Jawa Barat.
Ini merupakan jenis tarian pergaulan tradisional masyarakat Sunda yang populer di Indonesia.
Tak hanya energik, tari jaipong juga dimainkan dengan suasana humoris dan ceria.
Karenanya, tarian ini kerap dijadikan tontonan yang menghibur.
Anda dapat menyaksikan tarian ini saat menyapa Desa Wisata Cisande.
Dari Jakarta, perjalanan menuju desa wisata Cisande.

Sekitar 2,5 jam dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Desa wisata ini berlokasi di Kampung Karadenan, Desa Cisande, Sukabumi, Jawa Barat.
Diluncurkan pada 5 September 2021, desa wisata ini menawarkan beragam atraksi wisata.
Menjajal agrowisata di kebun stroberi misalnya.
Ditemani fasilitator desa wisata, kita bisa belajar menanam stroberi. Mau belajar beternak lele? Ada juga nih.
Desa wisata ini, kita dapat menjajal wisata edukasi beternak ikan lele.

Daging lele yang telah dipisahkan dari kulit dan tulangnya dikukus, kemudian digiling.
Agar bercita rasa khas, daging lele giling dicampur dengan bumbu rempah seperti bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, dan serai yang telah dihaluskan.
Tambahkan pula ketumbar dan gula merah.
Setelah didiamkan sekitar setengah jam, kemudian digoreng.
Untuk mengurangi kadar minyaknya, abon kemudian dimasukkan ke dalam mesin peniris minyak.
Abon lele pun siap dikemas.
Tapi abon lele nggak kalah nikmat.
Teksturnya lebih lembut dan rasanya lebih gurih.
Cocok nih dinikmati dengan nasi panas.
Nah, abon lele ini bisa Anda dapatkan atau Anda beli ketika Anda berkunjung ke desa wisata Cisande.
Dengan beli kreatif lokal, maka kita bisa membantu perekonomian masyarakat. Enak, Kang? Desa Wisata Cisande.
Dijual Rp25.000 perbungkus, produk abon lele berpotensi menggerakkan UMKM di desa ini. Ingin memacu adrenalin?
Pakai peralatan keselamatan.
Pengelola sudah menerapkan protokol kesehatan.
Termasuk menjamin kebersihan peralatan yang digunakan.
Nah, kalau begini aman dan nyaman.
Di wahana ini, Anda dapat meluncur dari ketinggian 7 meter.
Panjang lintasannya 50 meter.
Wow, seru ya.
Desa wisata ini dialiri sungai.
Pengelola memanfaatkannya untuk dijadikan atraksi wisata river tubing.
pemanfaatan sumber daya alam inilah
Pemanfaatan sumber daya alam ini.
Inilah yang menjadikan Cisande berhasil mengubah wajahnya sebagai desa wisata.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif pun menetapkan Cisande sebagai desa wisata terbaik.
Dalam Anugerah Desa Wisata Indonesia 2000.
Ini membawahi 24 juta, 34 juta masyarakat pariwisata dan ekonomi kreatif.
Kita fokus untuk kebangkitan ekonomi dan pariwisata.
Karena akan membuka lapangan kerja yang sangat luas untuk masyarakat.
Demi kebangkitan, simbol kebangkitan ekonomi Indonesia.
Di aliran Sungai Cimahi inilah.
Wahana permainan river tubing dapat Anda jajal.
Panjang rutenya sekitar 1,5 km.
Dengan waktu tempuh 2 jam.
Bagi pemula, tenang saja.
Ada pemandu wisata atau fasilitator yang siap sedia.
Memandu wisatawan menjajal wahana permainan ini.
Mereka adalah warga setempat yang dipekerjakan oleh pengelola desa wisata.
Kehadiran desa wisata ini telah membuka lapangan pekerjaan.
Dan membangkitkan perekonomian di Desa Cisande.
Bahkan, pendapatan dari wahana river tubing pada akhir pekan.
Bisa mencapai 4 juta rupiah.
Oke, untuk desa wisata Cisande ini kita baru.
bahwa desa wisata cisande ini kita bahas bahwa

Yang pengelola desa wisata.
Nah, kita bagi-bagi ada rapper tubing.
Nah, untuk river tubing fasilitatornya kita.
Kalau sekali pakai itu minimal 10 orang.
Untuk memastikan aman debit arusnya itu.
Berbeda dengan arung jeram, river tubing.
Biasanya dilakukan pada lokasi sungai yang arusnya.
Tidak terlalu kencang.
Namun tetap gunakan alat keselamatan ya.
Bermain river tubing itu butuh ketenangan loh.
Tak perlu tergesa-gesa sampai tiba di titik pemberhentian nih.
Yang pasti nikmati laju ban sesuai dengan arus sungai begitu.
Dan yang terpenting adalah jaga keseimbangan.
Agar ketika berhadapan atau menghadapi arus sungai yang deras,
Ban tidak terbalik. Ini seru loh.
Selain bisa menikmati pemandangan alam,
Fisik kita juga terlatih.
Nah, spot yang ini menjadi favorit pengunjung.
Meluncur dari ketinggian 7 meter.
Di bendungan aliran irigasi.
Tapi wisatawan berpenyakit jantung disarankan tidak ikut meluncur seperti tadi ya.
Bagaimana, Anda tertarik untuk mencoba?
Yuk, agendakan liburan Anda.
Ingin cari tahu destinasi atau atraksi wisata lainnya?
Liburan di Indonesia aja.
Dan ingin tinggal lebih lama.
Yang siap Anda gunakan di Desa Wisata Cisande.
Sedikitnya ada 8 rumah warga yang disewakan untuk menginap.
Desa wisata ini menawarkan pengalaman menginap di tenda.
Tinggal sewa saja.
Di sini Anda bisa menikmati keindahan Desa Cisande.
Yang pesonanya tak hilang saat menjelang malam.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen.
Di Indonesia Aja.